Dimulai dari kantor PMI Jakarta Pusat.
Sejumlah anggota Palang Merah Indonesia DKI Jakarta.
Bersama relawan pendonor darah melakukan aksi goes bersama.
Dengan mengelilingi kawasan jantung ibu kota pada Minggu pagi.
Rute goes bersama dimulai dari kawasan Kwitang.
Bundaran Hotel Indonesia dan kembali ke kantor PMI DKI Jakarta.
Aksi goes bersama ini dilakukan guna memperingati
Hari Donor Darah Sedunia yang jatuh pada 14 Juni.
Gowes bersama dilakukan sambil mengampanyekan donor darah kepada masyarakat.
PMI DKI Jakarta juga memberikan layanan pemeriksaan golongan darah gratis.
Bagi masyarakat yang tengah berolahraga.
Peringatan Hari Donor Darah Sedunia ini turut disemarakan dengan aksi pendonor.
yang bersepeda dari Bandung ke Jakarta.
Menempuh jarak 180 km sambil mengampanyekan donor darah.
Alhamdulillah cukup lumayan.
Dan di perjalanan.
Kurang lebih jadi 3 jam saya istirahat selama dari Bandung menuju Purwakartanya.
Kepala Unit Donor Darah PMI DKI Jakarta menyebut.
Target 22.621 kantong darah yang dikumpulkan selama sebulan.
Dalam rangka memperingati Hari Donor Darah Sedunia masih belum terpenuhi.
70% dari target. Untuk dalam rangka peringatan Hari Donor Sedunia,

Sesuai dengan hari ulang tahun DKI Jakarta tanggal 22 Juni tahun
Sejauh ini udah berapa persen progresnya?
Optimis ya akan nyampe target, Mas?
Optimis sekali karena pemerintah Provinsi DKI Jakarta benar-benar sangat mensupport kami.
Seluruh kelurahan, kecamatan, sampai wali kota dan balai kota juga telah ikut aksi donor darah.
PMI berharap target segera terkumpul guna memenuhi kebutuhan stok darah.
Yang menurun drastis akibat pandemi COVID-19.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.